Dan saudara, di informasi lainnya kita akan beralih ke satu hari setelah Idul Fitri 2024.
Arus lalu lintas di jalur wisata Kabupaten Kuningan terpantau padat.
Meningkatnya volume kendaraan ini terjadi lantaran banyaknya pemudik.
Yang hendak menuju sejumlah objek wisata yang berada di puncak Gunung Ciremai, Kuningan.
Kepadatan arus lalu lintas terjadi di Bundaran Caracas.
Kecamatan Cilimus, Kabupaten Kuningan pada Kamis pagi.
Simpang Caracas menjadi titik pertemuan empat arah.
Yakni Cirebon menuju Kuningan dan juga sebaliknya dari arah utara ke selatan.
Dan alternatif Majalengka menuju juga Kuningan.
Ini diperkirakan kemacetan akan terus terjadi hingga akhir pekan nanti.
Mengingat masih banyak wisatawan yang memanfaatkan libur Lebaran.